Banyak cara untuk bisa memberi makna pada setiap masa.
Hingga perjuangan yang digelorakan dalam kehidupan.
Kami lahir dengan semangat yang tinggi.
Demi membentuk fondasi ekonomi.
Dalam mewujudkan kemandirian finansial.
Setiap tantangan yang dihadapi menjadi motivasi.
Meraih kesempatan guna berkontribusi bagi kemajuan negeri.
Makna membimbing kami dalam melangkah.
Dan bertindak sesuai dengan nilai-nilai yang mengutamakan kepentingan umum.
Serta berperan sebagai penyeimbang dalam menjaga stabilitas perekonomian.
Menjaga stabilitas nilai mata uang.
Yang memungkinkan ekonomi tumbuh dengan sehat.
Kami terus mengupayakan kebijakan yang mendorong inklusi keuangan.
Memberikan akses yang lebih modern dan responsif.
Serta menjangkau setiap kalangan.
Sehingga memudahkan semua transaksi ekonomi.
Agar dapat mendorong kesejahteraan masyarakat.
Menjadi bagian dari aktivitas ekonomi masyarakat di desa.
Kota, dan pulau-pulau di seluruh Indonesia.
Hadir menemani senyuman pedagang di pasar.
Dalam sukacita petani di sawah.
Dan dalam tekunnya nelayan di perairan.
Kami terus berinovasi untuk mengadopsi teknologi terkini.
Agar dapat memberikan layanan yang merata.
Dan terjangkau bagi semua.
Bertransformasi melanjutkan peran mengawal kemajuan Indonesia.
Dan menjadi pionir dalam dunia finansial digital.
Dalam memberi kemudahan, keamanan, dan kecepatan.
Yang menjadi warna serta nuansa baru.
Dalam ikhtiar mengarungi peta jalan ekonomi bangsa.
Dari setiap jejak sejarah yang terukir,
Kami menjadi bagian tak terpisahkan.
Dalam perjalanan peradaban Indonesia.
Kami menyatu dalam derap pembangunan negeri.
Mengawal dengan setia kestabilan.
Menjaga harapan untuk terus bergerak dalam kemajuan.
Di setiap mata uang rupiah yang bertukar.
Dan setiap transaksi yang terjalin.
Menghadirkan cinta di setiap sudut negeri.
Merancang jalan bagi setiap anak-anak bangsa.
Dalam merintis masa depan Indonesia yang makin sejahtera.
Ada di setiap makna Indonesia.
ada di setiap makna indonesia